Sini. Siapa yang mau ketemu malu? Gua mau ketemu lu. Jak, luka lu gimana? Coba gue lihat. Coba gue lihat. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, jangan, Be. Salah lu sendiri, lu yang nepak.
Kasian si Ani, Tis.
Kasian kenapa, Pur?
Kartu ATM-nya hilang.
Padahal dia harus beli pulsa.
Buat beli makan.
Buat inilah, buat itulah.
Tadinya gue mau minjemin.
Tapi gue nya nggak ada.
Lu ada nggak, Tis?
Kamu mau minjem uang?
Buat dipinjemin lagi ke Neng Ani.
Kalau nggak gue pinjemin lagi.
Kamu telat, Pur.
Saya udah terlanjur.
Abang kok keluar?
Lo udah kelar bungkus kuenya?
Ini mau bawa ke rumah emak.
Abang tadi tinggal dulu ya.
Sampai gini hari gak ada yang nengokin abang.
Emak kan jenguk.
Ya makan mertua.
Nggak usah dihitung.
Pak Sopian sama Bu Nur.
Ya Pak Sofyan Bunur doang.
Belum sempet kali, Bang.
Giliran kita lagi susah.
Kagak ada yang nengokin.
Yaudah, nanti kalau Tati ketemu orang di jalan.
Tati jalan dulu ya.
Tapi gue gak enak.
Ojaknya lagi sakit.
Masa kamu tega, Pur?
Besuk juga belum.
Kalau urusan nolongin Ani udah kelar.
Om Pur, anterin bunga.
Kan saya, Neng, yang duluan bilang berangkat.
Habis, aku kasihan lihat muka Om Pur yang melas.
Tuh, Om Purnya lagi galau.
Nah, kalau gitu anterin aku biar gak.

kelihatan lebih s judgement kesatuan

Kalau lu bayar kontrakan tepat waktu, pan enak.
Pas banget dah.
Pas urusan gua kelar.
Pas lo dateng.
Lo dari mana, Mai?
Dari rumah temen, Be.
Sekarang mau ke mana?
Kan belum masak.
Gua temenin mau nggak?
Oh, seperti itu.
Jadi, Babe mau nemenin masak.
Masa nemenin mak.
nih kasih ampur
Eh, lu tahu kagak? Gue lagi sakit, gue gak bisa jalan.
Ya kalau tahu ngapa lo nggak besuk gua?
Tadinya gue mau besuk lu.
Tapi tadi pagi gue dapet kabar bapak gue jatuh.
Terus pas gue mau pulang kampung, ibu gue ngasih kabar kalau bapak gue nggak apa-apa.
Ya kalau tau nggak apa-apa, ngapa lo nggak besuk gua?
Tadinya gue mau besuk elu.
Tapi gue bantuin Ani nyari kartu ATM-nya.
Kasian dia, Jack.
Dia nggak punya uang buat beli pulsa.
Buat ini, buat itu.
Ini aja gue lagi nyari pinjaman duit buat Ani.
Ya udah, kalau lo udah dapet pinjaman duit, lo besuk gua.
Si Ojak udah sembuh belum, Mai?
Babe lihat aja sendiri.
Kita besuk bareng yuk.
Untung ketemu emak di sini.
Emak yang harusnya bilang, untung ketemu lo di sini.
Kagak ada yang bilang untung ketemu gua.
Tati mau nganterin kue pesenannya emak.
Yaudah, kita bareng yuk anterin ke mama.
Mai, urusan besuk si Ojak gimana?
Be, Mae sama Tati duluan ya.
Kalau Babe mau besuk ojak, besuk aja.
Bang Ojak ada di rumah kok.
Rawa Bebek 9 mau?
10.000 ya.
Oh, maaf, gak mau.
Be, emaknya kagak ada di sini.
Siapa yang mau ketemu malu?
Gua mau ketemu lo.
Aduh, aduh.
Salah lu sendiri lu yang nepak.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Mengapa bos kembali lagi?
Lu kagak salah.
Tapi gua mau kasih tahu ini.
Saya sudah tahu.
Mau minjem duit. Mau buat apaan lu? Pokoknya penting.
Di rumah. Ya udah yuk, saya anterin ke rumah. Heh.
Ya. Yaudah, kalau gitu lu aja jagain warung.
Gue pulang ke rumah ngambil duit.
Jangan lebar-lebar senyum lu, bau.
Lapin tuh piring, jagain warung.
Tadi Ani pake hape gua.
Dipakai buat apa, Bos?
HP-nya ditempelin ke pipinya.
Sekarang aja masih wangi ani.
Ntar HP gua jadi bau loh.